Di Boyolali, Jawa Tengah, sebuah taman bunga bisa dijadikan tempat untuk berselfie ria.
Di tempat ini pengunjung dijamin bisa menemukan banyak spot foto karena luas taman yang mencapai 1.200 meter persegi.
Kalau Anda mengira taman bunga ini ada di luar negeri, Anda keliru.
Taman bunga ini ada di Desa Blagung, Kecamatan Simo, Boyolali, Jawa Tengah.
Taman Bunga Ragil Kuning menjadi salah satu andalan pariwisata di daerah Simo.
Ikon taman bunga ini adalah bunga celosia.
Bunga celosia atau disebut bunga jengger ayam ini masih satu famili dengan bayam-bayaman.
Taman bunga ini milik Mualim dan dikelola untuk umum.
Selain melihat bunga celosia, pengunjung bisa berfoto di kincir angin yang mirip dengan yang ada di Belanda.
Itu dari teman.
Terus pas lihat-lihat di Instagram, di Facebook itu udah rame banget tempatnya, Mbak.
Ternyata pas datang ke sini juga tempatnya bagus buat foto.
Di lahan seluas 1.200 meter persegi ini, pembibitan dimulai pada Oktober 2018 lalu.
Dan bunga-bunga mulai mekar pada Desember.
Nah, kalau Anda ingin berkunjung ke taman ini, harga tingkat masuknya hanya Rp5.000 saja.